Jadi saya kira tema solidaritas tanpa batas ini sangat tepat.
Kalau kita membahas mengenai bagaimana kita menangani pandemi ini.
Karena tidak mungkin kita hanya memikirkan diri kita sendiri.
Tidak bekerja sama dengan berbagai pihak, tidak bekerja sama dengan pihak-pihak yang memiliki kemampuan yang di luar yang kita miliki.
Dan tanpa kepedulian dan tanpa support kerjasama semua masyarakat, pemerintah, para akademisi, para pengusaha.
Kita tidak bisa menangani pandemi ini.
Jadi solidaritas tanpa batas.
Mari kita bergandengan tangan untuk bisa menangani pandemi di Indonesia.